Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia PSSI berencana membuat komite ad hoc.
Yang akan fokus pada pengusutan pelanggaran seperti isu pengaturan skor atau match fixing.
Komite ad hoc akan fokus pada investigasi aspek keolahragaan dalam dugaan pelanggaran yang terjadi.
Seperti pengusutan fakta lapangan hingga anomali dalam proses penyelenggaraan.
Komite ini rencananya akan berada di bawah supervisi Komite Eksekutif PSSI.
Hasil investigasi nantinya akan dibawa ke Komite Eksekutif dalam bentuk referensi kepada Komisi Disiplin dan Komite Etika.
Untuk segala macam keputusan yang berhubungan dengan peradilan.
Seperti salah satunya dalam investigasi suap pengaturan skor.
Komite ad hoc ini akan mendampingi struktur yang ada di PSSI.
Agar pengambilan keputusannya akurat dengan data yang komprehensif.
Ini akan menjadi effort yang sangat panjang.
Karena.
Akan ada kemungkinan keterlibatan koordinasi dengan institusi-institusi di luar PSSI.
Kenapa? Karena dalam konteks pengaturan skor, match fixing atau apa pun.
Sering ada keterlibatan yang non football family.
Sementara PSSI, yurisdiksi PSSI ini hanya menjangkau kepada orang-orang.
Yang dalam atribut football family.
Tidak bisa Komisi Disiplin menghukum orang-orang di luar struktur PSSI.
Jeda berikut ini saya akan kembali.